Target penyelesaian revisi Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Terorisme akhir pekan ini memang kembali dipertanyakan.
Memang ada sejumlah hal yang sudah selesai dibahas dan disepakati antar fraksi-fraksi di DPR, begitu juga dengan pemerintah.
Namun sampai saat ini ada satu poin krusial yang sampai petang tadi belum menemukan kesepakatan, yakni poin tentang definisi terorisme.
Nah, berikut ini kami hadirkan dua rumusan definisi terorisme yang saat ini memang sedang diperdebatkan secara alot di gedung DPR RI.
Saya akan tunjukkan kepada Anda seperti yang tadi disampaikan dalam beberapa informasi berita sebelumnya begitu, ada dua rumusan definisi terorisme yang mencuat di DPR yang disampaikan oleh pemerintah.
Kita lihat rumusan yang pertama, terorisme adalah perbuatan yang menggunakan kekerasan atau ancaman kekerasan yang menimbulkan suasana teror atau rasa takut secara meluas.
Menimbulkan korban yang bersifat massal dan atau menimbulkan kerusakan.
Atau kehancuran terhadap obyek-obyek vital yang strategis, lingkungan hidup, fasilitas publik atau fasilitas internasional.
Titik. Rumusan dua juga sama sebenarnya sampai pada kata perusakan fasilitas publik atau fasilitas internasional.
Sampai di sini.
Tidak ada yang berbeda antara rumusan satu dengan rumusan dua ketika berhenti pada kata-kata fasilitas internasional.
Tetapi perbedaan dari dua definisi ini terletak pada di rumusan kedua dilanjutkan dengan kata-kata atau kalimat dengan motif ideologi atau politik atau gangguan keamanan negara. Inilah yang
Kemudian diperdebatkan begitu di DPR RI yang sejauh ini masih mengganjal kesepakatan atau disahkannya RUU terorisme seperti yang diinginkan oleh Presiden Jokowi agar selesai pada akhir Mei ini, kalau tidak nanti akan dikeluarkan perpu begitu oleh Presiden.
Tetapi sampai di sini definisi terorisme perbedaannya sejauh ini yang muncul adalah soal frasa dengan motif ideologi atau politik atau gangguan keamanan negara.
Nah, siapa saja yang mendukung rumusan pertama dari definisi terorisme ini? Sejauh ini.
Fraksi-fraksi di DPR yang menyetujui rumusan pertama atau alternatif pertama jika menurut politisi PDIP tadi adalah fraksi PDI Perjuangan.
PDIP ada juga fraksi PKB.
Tentu saja ini adalah yang juga disetujui oleh pemerintah selain fraksi tersebut, karena pembentukan undang-undang terdiri dari unsur pemerintah dan juga DPR.
Sementara dari pemerintah juga menyetujui rumusan yang pertama karena dengan alasan tadi kenapa mereka mendukung rumusan definisi terorisme yang pertama tanpa adanya frasa motif ideologi atau politik.
Atau gangguan keamanan negara, karena ini akan lebih mempermudah penegakan hukumnya begitu oleh penegak hukum dalam hal ini kalau terorisme adalah Densus 88 dan beberapa aparat yang lain yang bertanggung jawab di sana.
Dan inilah yang kemudian membuat alasan rumusan pertama ini lebih pas, tidak mengekang atau lebih luas bagi para penegak hukum untuk memberantas tindak pidana terorisme.
Nah, lalu siapa yang menyetujui rumusan kedua definisi terorisme?
Dengan embel-embel begitu ya, frasa dengan motif ideologi atau politik atau gangguan keamanan negara.
Menurut informasi yang berkembang sampai petang tadi, ternyata ini didukung oleh mayoritas fraksi yang ada di DPR.
Jika di DPR ada 10 fraksi, dua fraksi PDIP, PKB setuju dengan rumusan pertama.
Maka sisanya 8 fraksi selain PDIP dan PKB menyetujui rumusan kedua ini.
Yakni dengan motif ideologi.
Atau politik atau gangguan keamanan negara.
Di sini ada banyak fraksi yang menyetujui rumusan ini.
Di antaranya adalah Gerindra, PKS, kemudian PAN, Demokrat.
Bahkan ada fraksi-fraksi pendukung koalisi pemerintahan juga yang ada di setuju di rumusan kedua ini.
Seperti P3, kemudian Golkar, dan kemudian Hanura.
Serta tidak ketinggalan yang juga ada pernyataannya tadi, Pak Supyadin Aris dari Nasdem.
Yang setuju dengan rumusan kedua.
Menurut perkembangan informasi yang ada sampai sejauh ini, mengapa mereka setuju dengan rumusan kedua ini?
Yang dengan embel-embel dengan motif ideologi atau politik atau gangguan keamanan negara.
Karena hal ini dengan frasa ini bisa membedakan.
Mana tindak pidana umum dan mana yang tindak pidana terorisme.
Alasan yang terus dikemukakan adalah dengan adanya terorisme itu selalu dilatar belakangi aksinya.
Karena memang ada motif ideologi, ada motif politik, ada motif gangguan keamanan negara.
Sehingga ketika ada penyerangan terhadap
Jadi pada intinya rumusan kedua ini mereka yang setuju tidak mencampur adukan.
Mana pidana murni, perusakan mal misalnya atau perusakan obyek obyek vital.
Tapi kalau tidak dilatar belakangi oleh.
Motif ideologi atau politik atau gangguan keamanan.
Maka itu masuk tindak pidana umum, bukan tindak pidana terorisme.
Jadi ada perbedaan pendapat yang cukup signifikan di sini.
Yang sampai saat ini masalah definisi terorisme ini sampai saat ini belum selesai.
Baik, sekarang kita beralih ke hal yang lain.
Apa yang kemudian dilakukan oleh fraksi fraksi di DPR dan juga pemerintah untuk mencari titik temu?
karena dalam setiap pembahasan
Undang-undang harus ada titik temu, kalau tidak maka tidak akan selesai pembahasan undang-undang di DPR.
Titik temu yang ingin dicapai adalah tentu saja melalui forum lobby.
Ketika ada perbedaan perbedaan pendapat yang krusial, yang tajam sampai last minute atau sampai menit menit akhir.
Masih terus berlangsung.
Salah satu lobby yang dilakukan adalah pihak yang menginginkan rumusan pertama.
Yang tanpa ada frasa ideologi, motif politik ataupun gangguan keamanan negara.
Berusaha melobi pihak yang.
Menginginkan adanya frasa, tiga frasa tersebut.
Masuk ke dalam definisi terorisme.
Untuk hanya mencantumkan kata-kata frasa tersebut, motif ideologi politik dan gangguan keamanan negara itu.
Ke dalam penjelasan umum.
Nah, sekarang saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana sebenarnya aturan perundangan.
Ketika frasa dimasukkan dalam penjelasan umum.
Kita lihat tentang.
Terkait penyusunan undang-undang.
Jadi dalam menyusun undang-undang itu ada peraturan sendiri yang mengatur.
Dalam undang-undang tersebut.
Tepatnya adalah Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 tentang.
Baik. Tentang pembentukan peraturan perundang undangan ini.
undang undang nomor dua belas tahun dua ribu sebelas
Yang mengatur tentang penyusunan perundangan.
Ada lampiran di nomor 176 ya.
bukan pasal satu ratus tujuh puluh enam tapi nomor satu ratus tujuh puluh enam
Karena memang yang dilakukan.
Lobby yang dilakukan oleh pihak yang menginginkan rumusan pertama tadi.
Tanpa ada frasa tersebut.
Ingin hanya memasukkan frasa tersebut ke penjelasan umum dalam sebuah undang-undang begitu ya?
Kita lihat bagaimana fungsi dari penjelasan.
Penjelasan ini berfungsi sebagai tafsir resmi.
Pembentuk peraturan perundang-undangan atas norma tertentu dalam batang tubuh.
Pembentuk peraturan perundang-undangan atas norma tertentu dalam batang tubuh.
Dalam undang-undang itu terdiri ada batang tubuh yang.
Di mana di situ ada pasal pasalnya.
Pasal-pasal itu disebut batang tubuh.
Kemudian ada penjelasan umumnya.
Jadi dalam undang-undang itu ada beberapa unsur.
Nah, ketika pihak pemerintah, PDIP dan PKB menginginkan.
Bagaimana kalau frasa frasa tersebut masuk ke penjelasan?
Ternyata di sini jelaskan penjelasan itu berfungsi untuk sebagai tafsir.
Tafsir untuk menjelaskan batang tubuh sebuah undang-undang.
Jadi kalau ketika berbicara definisi.
Maka sebenarnya penjelasan umum itu sifatnya hanya menjelaskan yang ada dalam batang tubuh.
Jika di batang tubuh di pasalnya tidak ada frasa itu.
Maka frasa yang dimasukkan dalam penjelasan tidak bisa masuk.
Atau alias tidak mengikat dalam pasal tentang definisi terorisme.
Yang artinya secara mudah atau secara sederhana.
Maka frasa dengan motif ideologi, politik, atau gangguan keamanan negara.
Sebenarnya tidak ada juga.
Dalam definisi terorisme.
Artinya kembali kepada rumusan yang pertama.
Masih ada lagi penjelasan yang lain.
Tentang penjelasan umum ini yang diatur di Undang Undang Nomor 12 Tahun 2011 ya.
Tentang pembentukan sebuah peraturan perundang-undangan.
Di lampiran nomor 177 dan juga 170.
Dalam Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011.
Bahwa penjelasan tidak dapat digunakan sebagai dasar hukum.
Ini yang saya sampaikan sebelumnya.
Penjelasan tidak dapat digunakan sebagai dasar hukum.

Sehingga kesimpulannya adalah.
Ketika lobby itu dilakukan.
Frasa tentang motif ideologi politik dan gangguan keamanan negara.
Tidak masuk dalam batang tubuh definisi terorisme.
Maka sebenarnya ketika itu hanya dimasukkan dalam penjelasan.
Tidak bisa digunakan sebagai dasar hukum.
Yang artinya penegak hukum tetap menggunakan rumusan pertama.
Tentang definisi terorisme yang tadi sudah kita bahas.
Penjelasan tidak menggunakan rumusan yang isinya memuat perubahan terselubung.
Terhadap ketentuan peraturan perundang-undangan.
Jadi ketika di peraturan perundangannya.
Di batang tubuhnya itu tidak ada kata frasa.
Tentang apa namanya motif ideologi politik.
Dan juga motif gangguan keamanan.
Jika di batang tubuhnya tidak ada.
Maka tidak bisa penjelasan ini mengubah.
Karena penjelasan ini hanya menerangkan lebih lanjut.
Yang ada di batang tubuh.